bok minum satu bong
Iya.
Beli atuh doang.
Kayak kagak punya temen lu.
Aku
bok minum satu bong
Aku
beli satu bong
Kakak Usop gokil.
Lo kenapa bisa tiba-tiba balik ke Jakarta?
Gak ada bule yang bisa gue resain kayak lo di sini.
Mobil gue ditimpuk sama cewek rese.
Ada makanan enggak?
Sabar ah.
Ya, Bang. Ya, gimana dong nih? Apa lagi sih?
Lu tuh gimana sih, Da?
Masak tempe doang.
Komplain mulu kerjaannya.
Lu aja yang masak, itu kan tugas lu.
Makan di luar aja.
Sekalian beli lauk buat di sini ya.
Gak ada duit.
Bang, kok gak ada duit sih?
Terus kerjaan duit lo pada ke mana?
Heran, gak ada duit, gak ada duit.
Bang.
Minum satu, Bang.
tidak ada duit
Beli.
tidak ada duit
Doang.
tidak ada duit
tidak ada duit
Temen lu.
tidak ada duit
Information gathering.
Eh, Bim, ajarin.
Aku senang.
Akhirnya kamu nerima cintaku.
Kita backstreet aja ya.
Cuma kita yang ngerasain cinta kita.

kamu percaya sama aku ya
Banyak sudah ku lewati kisah cinta lain.
Tapi tak seindah kamu.
Bang Kohar beli HP baru.
Gue gak tahu.
Sejak kapan dia punya HP baru?
Jangan-jangan nih HP baru buat si Meka lagi.
Bukannya kamu ada kelas ya?
Aku masuk dulu ya.
Tapi ntar pulangnya kita bareng ya.
Kau pulang sekarang, cepetan.
Yaudah Kak, aku pulang sekarang.
Kalau nggak digituin,
Kamu gak akan buru-buru pulang.
Sampai aku liat HP baru itu.
Dia ngapain sih malah ke kantor Mas Bram?
Dia pasti mau ngebongkar semuanya ke Ayu.
Kamu tuh ngapain sih ke sini?
Tolong jauhin aku sama keluarga aku, bisa kan?
Aku cuma minta keadilan untuk anak kita.
Tapi dari mana buktinya kalau itu bener anakku?
Mana buktinya, Far?
Pertemukan anak itu sama aku.
Kalau memang itu benar dia anakku.
Aku akan tanggung jawab.
Aku belum bisa menemukan.
Anak Mas Bram dan Ayu yang aku buang.